Dan kita langsung saja terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana, yang kayaknya udah belanja duluan nih di Transmart Cempaka Putih.
Selamat siang Sandra. Sandra, apa aja sih yang diskon di sana?
Ya, selamat siang Mevri. Ini sebelumnya kalau kita bicara hari ini hari Sabtu, hari libur ya, weekend.
Ini mungkin Mevri dan juga pengunjung keluarga di luar sana lagi mencari tempat yang pengen bisa bikin happy-happy, tapi tetap juga menguntungkan.
Nah, ini saya mau ajak Mevri mungkin nanti setelahnya ataupun para penonton ya untuk menghabiskan weekendnya di tempat yang bisa bikin happy dan tentunya juga menguntungkan.
Betul sekali, saat ini saya sudah berada di Transmart Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Di mana saat ini spesial hanya di hari ini ya, digelar acara Transmart Full Day Sale.
Jadi kalau biasanya mungkin terkadang kita ada diskon hanya di jam-jam tertentu, ini benar-benar hari ini khusus ya digelar mulai dari buka.
Tadi sekitar
Sampai dengan nanti di jam 10 malam.
Dan bagaimana suasana terkini, saya akan ajak Mayfrey di sini melihat di belakang saya juga sudah banyak dari tadi kita lihat ya, banyak sekali para pengunjung yang datang ke sini untuk memanfaatkan tentunya promo-promo menarik yang sudah disiapkan.
Dan tentunya ini bukan hanya di Transmart tempat saya berada saja, tetapi Transmart Full Day Sale ini digelar di seluruh Transmart yang ada di Indonesia.
Pertanyaannya memang kenapa sih bisa ramai seperti ini?
Nah, ini saya akan jelaskan kepada
Karena memang diskonnya di sini kayaknya saya jarang-jarang nih lihat diskon yang sebesar ini ya.
Di sini disiapkan untuk para customer ya, promo-promonya itu dengan menggunakan pembayaran kartu kredit Bank Mega, kemudian juga Bank Mega Syariah, dan juga Aloprime.
Ataupun untuk memudahkan.
Juga para pengunjung di sini yang ingin berbelanja ya, karena kan memang kita tidak tahu kapan lagi ini digelar ya.
Jadi ada juga Aloprime Pay Later yang bisa digunakan. Jadi belinya sekarang, bayarnya nanti ya.
Dan tetap harus tentunya yang dicari kalau promo itu menguntungkan.
Memang pertanyaannya apa saja sih? Di sini produk-produk yang memang diskon seperti itu.
Ini mulai dari makanan, daging-daging, daging ayam, daging sapi, dan sebagainya.
Kemudian juga minuman, pakaian-pakaian.
Tadi kita juga sudah, saya sudah coba lihat-lihat ya.
Kemudian juga tentunya sepeda listrik, koper, dan ini elektronik diskon besar-besaran juga tentunya ya.
Seperti TV, AC, kemudian juga kulkas dan lain sebagainya.
Salah satunya ini biar Mevri pengen ke sini, saya kasih lihat nih.
Di sini kita sudah lihat banyak promonya sih, kalau saya hitung bisa tiga kan lebih ya.
Seperti satunya juga mungkin yang ada di sini.
Jadi harganya misalnya dari juta.
Bahkan ada yang dari harga
6 juta jadi 4 juta. Bahkan saya juga tadi sempat melihat yang dari harganya 11 juta bisa di harga 9 juta.
Tapi kayak jadi mungkin VIP atau penonton yang pengen tahu diskon menarik apa yang ada di sini bisa datang.
Karena tentunya ini masih akan dibuka sampai dengan jam 10 malam. Mevri.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda.
Jadi mungkin Sandra bisa tetap bertahan dulu.
Di Transmart Cempaka Putih.
Tungguin saya dan juga semua rekan-rekan yang kayaknya mau langsung belanja ke sana.
Karena sesuai yang tadi Sandra sampaikan ya.
Diskon ini akan masih digelar berlangsung sampai pukul 10 malam nanti ketika tutup.
Dan banyak sekali penawaran menarik.
Yang paling penting tadi ya, belanjanya sekarang, bayarnya bisa besok.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana yang melaporkan langsung dari Transmart.